Ma, Ma, ayo kita ke rumah sakit sekarang, Ma.
Gak usah, Rahman.
gak bisa mama mama harus ke rumah sakit sekarang
Please, gue lagi pengen lihat muka lo.
Pandang wajah bidadari gue yang indah ini selama mungkin.
Selama gue mau.
Ada apa sih sama lo hari ini, Man?
Malah bikin gue takut.
Takut untuk kehilangan lo.
Lebih baik kalian putus dulu.
Nanti saja pacarannya setelah lulus SMA.
Tentang rasaku yang sederhana.
Hanya ingin tak berpisah lagi.
Awan enggan menghiasi indahnya langit.
Mentari menarik diri beri hangatnya lagi.
Selalu mencari celah untuk menghalangi.
Aduh, aduh, aduh.
Dokter lagi.
apa aku perlu ke dokter lagi
Gak usah, Rahman.
Gak bisa, Mama harus ke rumah sakit sekarang. Ayo, Ma.
Kakak lo nelfon gue.
Kak Rahman nelfon lo?
Kok dia bisa?
Bisa tahu nomor lo?
Padahal Kak Rahman itu taunya gue pacaran sama Gibran.
Dia juga panggil gue Gibran.
Terus dia ngomong apa?
Prestasi lo yang udah menurun.
Dia juga bilang sama gue.
gua harus putusin lu
Gue harus putusin.
Lo ngajak gue ke sini.
Ngajak gue dansa.
Selepas nanti kita pulang.
haben yang terjadi
Apa pun yang terjadi.
Itu udah diatur sama Tuhan.
Orang-orang yang datang dan pergi di hidup kita.
Mereka itu didatangkan oleh Tuhan.
Karena sebuah alasan.
Memberikan sebuah pengalaman.
Sejak kita dipertemukan.
Sampai kita jadian.
Lo jangan putusin gue.
Gue gak mau.
Gue gak mau.
Dan gue udah mutusin.
Wulan, kamu di mana, Lan?
Mama pendarahan, Lan.
Kakak di mana sekarang?
Kakak sekarang lagi di jalan.
Mau nganterin mama ke rumah sakit.
Rumah Sakit Jakarta Internasional.
Iya, nanti aku ke sana.
Sebelum gue pergi, gue mau.
Gue mau denger apa yang mau lo omongin dulu.
Lebih baik sekarang lo langsung ke rumah sakit.
Nyokap lo lebih penting dari ini.